Karena belakangan muncul kampanye Kebaya Goes to UNESCO yang menyerukan dukungan untuk menjadikan kebaya sebagai warisan budaya tak benda versi UNESCO.
Dukungan berdatangan dari segala lapisan masyarakat, mulai dari ibu rumah tangga, ada figur publik, hingga pemerintah.
Nah, apa yang menjadi latar belakang kampanye ini? Kita akan bahas bersama Ketua Perempuan Berkebaya Indonesia, ada Rahmi Hidayati. Selamat malam, Mbak Rahmi.
Selamat malam Pak Rahmi, apa kabar?
Mbak Romi bisa dengar suara saya?
Kedengeran jelas. Gimana kabarnya? Ya.
Baik, saya bisa mendengar suara Mbak dengan jelas begitu.
Ya, terima kasih.
Baik, nah Mbak, ini sebenarnya awalnya bagaimana sih inisiasi awal?
Dari Kebaya Goes to UNESCO mungkin bisa diceritakan kepada kami nih.
Ya, pertama-tama terima kasih nih concernnya terhadap gerakan kita Kebaya Goes to UNESCO ini.
Jadi pertama kali munculnya ide itu dan kita sampaikan gitu keinginan kita untuk memperkenalkan kebaya ke dunia, termasuk juga pendaftaran ke UNESCO.
Ketika kita bikin acara 1000 Perempuan Berkebaya, waktu itu kita bikin di Kemendikbud.
Kebetulan waktu itu Pak Menteri memberi kita akses untuk mengadakan kegiatan itu di Kemendikbud.
Dan ketika itulah pertama kali disampaikan keinginan kami-kami dari Gerakan Perempuan Berkebaya ini untuk mendaftarkan kebaya ke UNESCO dan adanya penetapan Hari Kebaya Nasional.
Nah, itu tahun 2017.
Kemudian tahun 2021 kemarin bulan April kami mengadakan acara Kongres Berkebaya Nasional.
Dan dua hal ini disampaikan secara formal sebagai hasil dari kesepakatan para peserta kongres untuk mendaftarkan ke UNESCO dan penetapan Hari Kebaya Nasional.
Nah, sekarang dua hal ini sedang berproses.
Baik, baik. Berarti sudah mulai dari 2017 kemarin begitu ya.
Yang terlibat siapa aja sih Mbak dalam inisiasi ini dan kabarnya PBI Perempuan Berkebaya Indonesia salah satu dari 26 organisasi pecinta budaya.
Yang ikut di dalamnya ya?
Ya, tapi yang tahun 2017 itu dulu acaranya PBI.
Baru memang PBI yang mengadakan acara 1000 Perempuan Berkebaya Indonesia itu.
Dan itu pun kita adakan karena kita tiba-tiba merasa waktu itu kita mendapat kabar bahwa negara lain tetangga kita itu menyatakan bahwa kebaya itu adalah busana perempuan dari negara tersebut.
Terus kita merasa wah itu kan.
Sejarahnya adanya di Indonesia.
Mestinya kita gitu yang menyatakan bahwa itu kebaya adalah busananya perempuan Indonesia.
Setelah itulah kita bikin acara 1000 Perempuan Berkebaya itu.
Kebetulan ketika itu yang saya tahu ya gerakan yang untuk kebaya-kebaya ini baru gerakan perempuan berkebaya.
Nah, terakhir sekarang karena sudah semakin bergaung gitu ya usaha kita untuk pelestarian budaya.
Berkebaya ini, akhirnya banyak sekali organisasi-organisasi yang mendukung organisasi-organisasi perempuan.
Pemerintah pun mendukung kegiatan-kegiatan kita.
Misalnya Kemenko PMK, Kemendikbud, Kemenkop, terus Kementerian Pariwisata, itu mereka dukung kita gitu.
Nah, sekarang ini akhirnya kita banyak sekali nih organisasi-organisasi perempuan yang juga bergerak untuk kebaya.
Yang akhirnya membuat kita tambah semangat gitu untuk pendaftaran ke UNESCO ini dan untuk penetapan Hari Kebaya Nasional.
Sudah ada ratusan sekarang, kalau saya nggak salah ya, teman-teman sudah mendata gitu.
Berapa apa namanya organisasi-organisasi lain yang mendukung gerakan ini.
Oke, bahkan sudah sampai ratusan begitu ya.
Ini sejauh ini sudah apa saja yang dipersiapkan?
Karena kan memang untuk mendaftarkan ke UNESCO pasti persiapannya cukup panjang dong.
Mungkin bisa dibagi kepada kami informasinya nih.
Kita belum memutuskan.
Jadi mekanisme pendaftaran ke UNESCO itu ada dua.
Kita sendiri yang mendaftarkan.
Kita sebagai negara Indonesia yang mendaftarkan sendiri.
Atau ada namanya joint nomination.
Kalau joint nomination itu beberapa negara sama-sama bersatu mereka untuk mendaftarkan ke UNESCO.
Karena budaya itu dianggap, yang didaftarkan itu dianggap sebagai budaya yang dilestarikan di negara-negara tersebut.
Nah, untuk kebaya ini kita belum memutuskan apakah itu nanti kita akan single, kita sendiri, atau kita join.
Inilah yang sedang kita persiapkan terus.
Nah, kalau untuk join ini ada 3 negara yang sudah siap bergerak.
Bahkan terakhir saya dengar juga udah 4 negara.
Yaitu Malaysia, Singapura, Brunei, dan Thailand.
Nah, tadinya mereka berusaha untuk menggandeng Indonesia.
Untuk ikut juga.
Cuman di sini kita belum.
Memutuskan gitu apakah kita akan ikut bersama-sama mereka.
Atau kita akan maju sebagai negara tunggal.
Nah, itulah yang belum diputuskan.
Nah, sekarang ini pemerintah pun.
Karena kita difasilitasi lah ya untuk berdiskusi dan lain-lain oleh Kemendikbud, oleh Dirjen Kebudayaan, dan oleh Kemenlu.
Karena urusan ini memang urusan dua.
Inilah dua kementerian ini.
Nah, kita dikasih akses untuk berdiskusi.
Untuk mengetahui sebetulnya.
Apa sih yang lebih baik?
Nah, itu yang belum diputuskan.
Itu yang harus kita pelajari bersama-sama.
Kalau kita join gimana dampaknya?
Kalau kita single gimana dampaknya?
Karena ada plus minusnya di masing-masing ini.
Mbak Rami, mungkin yang jadi pertanyaan dari publik juga,
Apakah kebaya secara keseluruhan atau ada jenis tertentu kebaya yang nantinya akan didaftarkan?
Nah, sekarang ini baru dua kebaya yang sudah ditetapkan sebagai kebaya nasional.
Itu kebaya asal Riau sama kebaya yang asal DKI.
Itu yang sudah ditetapkan.
Tapi misalnya model kebaya kutu baru, model kebaya Kartini seperti yang saya pakai ini.
Atau model kebaya Bali, kebaya Basiba dari Sumatera Barat.
Itu kita belum daftarkan.
Sebagai warisan budaya tak benda asal Indonesia.
Yang di dalam negeri.
Gitu, itu kita belum daftarkan.
Nah, jadi ya belum diputuskan yang mana yang akan dibawa nanti ke UNESCO.
Apakah dua ini yang sudah terdaftar di warisan budayanya Indonesia?
Ataukah nanti kita tunggu pendaftaran dari model-model kebaya yang lainnya.
Karena tiap-tiap daerah itu mereka punya ciri khas juga untuk kebaya-kebaya tersebut.
Baik, Mbak Rahmi, sebenarnya yang jadi pertanyaan dari publik sebenarnya apa saja keuntungan atau dampak yang didapatkan setelah nantinya kebaya sudah diakui oleh UNESCO sebagai warisan budaya tak benda?
Jadi kalau kebaya itu kan aspeknya banyak tuh.
Ada aspek psikologisnya, ada aspek budayanya, ada aspek ekonominya.
Nah, itulah yang nanti dampaknya akan gede juga ke aspek-aspek tersebut.
Kalau kita udah tahu.
Bahwa kebaya itu yang milik kita.
Dunia tahu bahwa itu milik kita, udah.
Udah dikenal oleh dunia.
Udah terdaftar di UNESCO.
Mungkin kita akan merasa lebih ada perasaan, wah saya wajib nih ikut melestarikan kebaya gitu misalnya.
Atau aspek ekonominya ya.
Karena kebaya ini semakin banyak yang memakai.
Semakin besar gaungnya.
Saudara-saudara kita yang.
Perempuan Indonesia di luar negeri pun mereka berkebaya.
Maka produksi kebaya dan segala perlengkapannya ini akan naik gitu jumlahnya.
Akan naik juga mungkin promosinya dan lain-lain.
Secara ekonomi ini akan berpengaruh gitu untuk pengrajin-pengrajin maupun produsen-produsen kebaya.
Pengrajin itu misalnya pengrajin batik atau misalnya pengrajin tenun, aksesoris, dan lain-lain.
Jadi dampaknya akan besar juga.
Besar sekali dampaknya begitu ya.
Kalau kita ngomongin kebaya goes to UNESCO sendiri kan sudah jadi hashtag begitu ya.
Ramai juga di sosial media.
Antusiasme dari masyarakat sejauh ini seperti apa sih?
Wah, luar biasa deh.
Nih besok kita kan mau ada acara nih.
Kita bikin acara CFD dalam rangka juga untuk mendukung Kebaya Goes to UNESCO itu.
Kita juga mendaftarkan ke MURI.
Besok juga udah terdaftar gitu ya.
Udah berproses nih untuk pendaftaran ke Muri gitu.
Oke, rencananya akan ada berapa banyak warga yang datang menggunakan kebaya besok nih?
Yang udah terdaftar itu ada 6.500 yang terdaftar resmi ya.
Kadang-kadang nanti mereka datang nggak daftar tapi datang juga gitu.
Sebelum ini kita juga kan pernah bikin juga acara CFD berkebaya.
Itu dulu yang kita tutup pendaftaran di 2.500 orang.
Tapi di hari H itu yang daftar lebih dari angka itu gitu.
Jadi besok ya mudah-mudahan lebih dari 6.500 orang.
Iya, pasti seru banget.
Kalau tadi Mbak Rahmi jelasin acara yang di dalam negeri, di luar negeri juga ada.
Ini sebelumnya juga ada diaspora Indonesia di Amerika Serikat begitu ya.
Yang juga meramaikan jalan berkebaya.
Mungkin bisa diceritakan juga nih, Mbak.
Jadi ternyata saudara-saudara kita para perempuan di luar Indonesia ini, di luar negeri kita,
Nah, itu mereka juga punya concern yang tinggi gitu terhadap upaya pelestarian kebaya ini.
Jadi sekarang teman-teman di Amerika itu mereka juga bikin acara-acara kebayaan.
Misalnya kemarin itu apa namanya?
17-an. Nah,
Mereka bikin di sana.
Parade kebaya.
Terus tari-tarian berkebaya juga.
Nah, dan gerakan itu berlanjut terus sekarang ini.
Gerakan berkebaya itu. Kalau ada acara-acara mereka tetap ikutan pakai kebaya gitu.
Pasti seru banget sih.
Amerika, sekarang kita juga ada cabang di Eropa.
Di Eropa itu negara-negara di Eropa ikutan tuh semua gitu.
Untuk bergerak sama-sama soal kebaya ini.
Ini pasti seru banget acaranya.
Mau di dalam negeri, mau di luar negeri pasti rame begitu ya.
Tapi Mbak Rami singkat aja mungkin kalau kita ngomongin target.
Kira-kira kapan rencananya ini akan mulai diajukan ke UNESCO?
Ini karena memang belum ketahuan ya kita akan apa nih gitu yang kita putuskan.
Atau kita mau multi.
Nah, jadi belum tahu kita maunya yang mana.
Kalau kita ikutan yang multi, itu tahun ini kita daftarnya.
Tapi kalau kita ikutannya yang single itu baru mungkin 3 tahun lagi atau 5 tahun lagi.
Karena sekarang sedang berproses nih jamu.
Nah, yang udah siap juga itu reok dan yang lain-lain udah pada siap.
Nah, kita belum tahu kapan, berapa tahun lagi.
Kalau negara-negara yang join nomination ini mereka udah muncul.
Kemudian udah terdaftar di UNESCO.
Nah, kita itu nanti gimana posisinya?
Apakah kita tetap bisa pakai kata-kata kebaya itu atau enggak?
Apa kita cuma untuk tambahan para tiga negara yang maju.
Nah, nanti kita jadi negara keempat.
Aja gitu. Oke.
Itu yang harus dipikirkan bersama-sama.
Diharapkan apa pun hasilnya yang terbaik untuk Indonesia begitu ya.
Terima kasih Ketua Perempuan Berkebaya Indonesia Rahmi Hidayati sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.